Pak, terkait Nasdem dan P3 kabarnya mau masuk ke Koalisi Indonesia Maju, tanggapan dari Bapak seperti apa? Bagus. Bagus. Saya Nilu.
Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.